Suasana duka menyelimuti kediaman Azyumardi Azra di perumahan Puri Laras 2,
Kelurahan Pisangan, Ciputat, Kota Tangerang Selatan.
Saudara, kerabat, teman sejawat almarhum.
Silih berganti melayat sebagai tanda bela sungkawa atas kepergian Ketua Dewan Pers tersebut.
Keluarga mendiang Profesor Azyumardi Azra menyatakan,
Berdasarkan informasi dari KBRI di Malaysia,
Jenazah akan diberangkatkan ke tanah air Senin malam.
Jenazah diperkirakan tiba pukul 11 malam waktu Indonesia Barat.
Selanjutnya, jenazah akan dibawa ke rumah duka di kawasan Cirende, Tangerang Selatan.
Dan Selasa pagi, jenazah Azyumardi dibawa ke UIN Syarif Hidayatullah.
Untuk kemudian dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Insya Allah kalau tidak ada perubahan lagi.
Hari Senin malam sekitar jam 11 malam udah sampai ke Indonesia gitu.
Disemayamkan dulu di rumah, hari Selasa paginya disolatkan di UIN.
Pelepasan di UIN baru ke makam.
Di Taman Makam Pahlawan masih ya, Teh, ya?
Masih tidak ada perubahan, tetap di Taman Makam Pahlawan Blok Z.
Memang jadi sedang saya siapkan semua berkas Bapak.
Karena kan saya mengumpulkan berkas-berkas.
Bapak ya, Bapak menerima bintang Mahaputra itu.
Jadinya mau disiapkan untuk di Taman Makam Pahlawan.
Profesor Dr. Azyumardi Azra meninggal dunia pada usia 67 tahun.
Pada Minggu siang di Rumah Sakit Serdang, Kuala Lumpur, Malaysia.
Ia meninggal dunia setelah dikabarkan terpapar COVID-19.
Berdasarkan keterangan pihak keluarga, sebelum sampai di Kuala Lumpur,
Mantan Rektor UIN Syarif Hidayatullah itu sebelumnya berada di kampung kelahirannya.
Di Lubuk Alung, Padang Pariaman, Sumatera Barat pada Kamis.
Almarhum kemudian berangkat ke Kuala Lumpur pada Jumat siang.
Almarhum diketahui mengalami gagal jantung saat akan mendarat di Bandara Kuala Lumpur, Malaysia.
Dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Serdang untuk mendapatkan perawatan.
Namun setelah berbagai upaya telah dilakukan oleh pihak rumah sakit.
Almarhum akhirnya meninggal dunia pada pukul 12 lewat 30 menit waktu setempat.
Sejumlah tokoh turut menyampaikan duka cita atas wafatnya cendekiawan Muslim Azyumardi Azra.
Saya ingin menyampaikan bela sungkawa yang atas berpulangnya Profesor Dr. Azyumardi Azra. Beliau di samping sebagai profesor, dia juga telah 10 tahun menjadi deputi waktu saya wakil presiden di kantor Wapres. Sehingga begitu banyak jasa beliau kepada kita semua, kepada umat, kepada bangsa, dan juga mempunyai keilmuan yang sangat dihormati.
Bangsa Indonesia merasa kehilangan dengan wafatnya Profesor Dr. Azyumardi Azra.
Beliau adalah seorang yang amat konsisten di dalam mengartikulasikan pikirannya.
Beliau konsisten di dalam menjaga keterbukaan.
Dalam menjaga suasana demokrasi menjadi berkualitas.
Beliau tidak segan untuk melontarkan pandangan-pandangan walaupun belum tentu pandangan itu disuka oleh pemerintah.
Tapi beliau memilih untuk selalu berada sebagai penjaga demokrasi.